Kita ke informasi pertama, 5.000 kantung daging kurban dari Masjid Istiqlal.
Dinyatakan aman dibagikan ke 4 kecamatan di Jakarta Pusat.
Jumlah itu berasal dari pemotongan 23 ekor sapi dan 20 ekor kambing.
Di antaranya sapi kurban pemberian Presiden Joko Widodo.
Pemotongan hewan kurban dilakukan sejak pagi hingga sore di RPH Kompleks Masjid Istiqlal, Jakarta Pusat.
Pihak panitia mengerahkan 70-an petugas dibantu petugas rumah potong hewan Pulo Gadung.
Sebelum disembelih, seluruh hewan kurban diperiksa.
Termasuk pemeriksaan kembali usai daging dipotong menjadi beberapa bagian.
Dokter hewan yang bertugas di tempat ini menyatakan.
Seluruh hewan dan daging kurban sehat dan aman untuk dikonsumsi.
Kami periksa kesehatan hewan melalui cek suhu, pulsus, denyut jantung.
Dan juga dari.
Giginya untuk mengetahui umur yang sebenarnya.
Dan juga dari gejala-gejala yang lain yang tampak.
Lalu kalau postmortem setelah hewan disembelih, kami periksa organ hewannya itu.
Terutama liver, paru-paru, jantung, limpa, dan lain-lain.
Sementara itu sebanyak 72 ribu calon penerima didaftarkan 152 lembaga keagamaan.
Pemotongan dan pembagian daging kurban Masjid Istiqlal.
Namun panitia mengaku mereka hanya mendistribusikan 5.000 kantung daging kurban.
Sesuai dengan kuota yang disiapkan.
Nah, yang kita bisa layani kan 5.000 aja begitu.
Sesuai dengan besek yang ada ini.
Nanti kita serahkanlah kepada lembaga-lembaga itu.
Ya, kebijakan mereka lah.
Apakah mau diserahkan dengan membuat prioritas atau mau dibagi lagi?
Sehingga jumlahnya bukan 1 kilo, tapi mungkin itu menjadi seperempat kilo untuk.
Setiap mustahik yang terdata. Begitu.
Daging kurban dari Masjid Istiqlal Jakarta hanya didistribusikan ke empat kecamatan di Jakarta Pusat.
Yakni Kecamatan Sawah Besar, Kecamatan Kemayoran, Kecamatan Senen, dan Kecamatan Tanah Abang.
Teddy Zuhari, Hari Amijaya, Jakarta.